mama mama bukain ma
mama bukain ma
Nggak mau dikurung.
Jangan kurung pangeran, Ma.
Tolong keluarin pangeran dari sini.
Keluarin gue dari sini.
Ternyata pangeran punya trauma masa kecil.
Karena dulu dia sering dikurung sama mamanya.
Goreng ini bilang, lo mau jadiin gue sama dia jadi konten IG lo? Ya kan nggak sempet ngerekam. Lo berani ya? Awas aja. Sampai
Gue liat ada di IG lo, HP ini gue banting dari atap gedung.
Kok ada ya orang sesombong dan sekasar dia di dunia ini?
Sumpah, gak banget deh ini cowok.
Pangeran bikin ulah lagi sama mahasiswa baru.
Pokoknya Pak Regar harus ngelakuin segala sesuatu.
Buat berhentiin pangeran berbuat macem-macem.
Acit, kamu bukannya ada jam kuliah sekarang?
Mendingan kamu masuk sekarang daripada telat ya.
Saya nggak ada kelas kok, Pak.
Kelas saya nanti jam 2.
Saya lupa saya ada jam kuliah sekarang juga.
Jadi cowok keterlaluan banget.
Perasaan tadi pangeran udah bilang mau jalan ke sini, tak?
Berapa menit nih belum nyampe-nyampe juga?
Sekarang nomornya malah nggak aktif.
Oh, mungkin dia di lift.
lift kan gak ada sinyal
Udah kita tunggu aja deh.
Nah, itu pasti langkah pangeran.
Kok liftnya berhenti tapi pintunya nggak kebuka ya?
Jangan-jangan liftnya mati lagi.
Aduh, gimana nih, gue gak mau stuck di lift sini.
Beneran lagi liftnya mati.
Kita jadinya stuck di sini.
Liftnya bener-bener gak jalan.
Gue gak mau stuck di lift ini, gimana dong?
Gue gak mau mati di lift ini sama Nia.
Ya udah, iya Mel, lo tenang dulu.
Lo jangan panik, lo panik bikin kita panik, tau gak?

Kita kejebak dalam lift, bisa kan? Pangeran, please do something. Diam lo. Tolong! Yang denger, please tolong dong kita.
Gue bilang diem. Ya kan gue cuma minta tolong.
Gue lowbat lagi.
Mana HP lo? Tapi lo gak bakal lempar HP gue kan?
jangan dijam juga

Woi, Rizky.

ngapain lu kesini
Peduli banget lo sama cewek asongan itu.
Suka lo sama dia?
Gue gak bakal biarin kalian ngelakuin kekerasan di kampus ini.
Bukan karena cewek itu.

Kok lo biarin dia.

Apa, Tak? Apa berhasil?
Gak akan, Tak.
Pangeran bisa marah-marah kalau tahu talinya udah ada di situ lagi.
Please, tolong yang denger. Tolong.
Gue gak mau kejebak di lift, aduh.
Kalau kalian panik yang ada energinya habis. Bisa nggak sih tenang aja?

tolong yang denger tolong dong sumpah
Tolong, aku yang denger, tolong dong, sumpah. Udah kelamaan nih.
Harus ada yang bantuin kita sekarang ini.
Udah terlalu lama kita nunggu di sini.
Jangan-jangan gak ada yang nyadar kalau misalnya kita tuh masih di dalam lagi.
Aduh, gimana nih? Ayo dong, Pangeran, jangan diem aja.
Aduh, gue gak mau kejebak.
Dalam lift.
gak mau ke mana
Buka, Ma. Bukain, Ma.
Pangeran takut, Ma.
Bukain.

bang erang takut
Mama, bukain, Ma. Tolong, tolong.
Pangeran.
Pangeran nggak mau dikurung.
Tolong keluarin pangeran dari sini.
Keluarin gue dari sini.
Ternyata pangeran punya trauma masa kecil.
Karena dulu dia sering dikurung sama mamanya.
Gue gak mau ada di sini. Keluarin gue dari sini, gue gak mau ada di sini, keluarin gue dari sini. Gue gak mau ada di sini, keluarin gue. Pangeran! Pangeran! Gue gak mau ada di sini, keluarin gue. Jangan bikin panik dong, Pangeran, lo kenapa? Keluarin gue gak mau ada di sini, lo gak tahu. Jangan panik, jangan panik, jangan panik, jangan panik. Gue mohon keluarin gue mohon keluarin gue. Iya, jangan panik, jangan panik, jangan panik. Keluar. Lihat gue, lihat gue, lihat gue. Tenang, tenang, tenang. Jangan panik, jangan panik.
Tenang, tenang.
Tenang, tenang, tenang, tenang. Jangan panik, jangan panik.
Lo gak apa-apa, lo gak apa-apa. Iya, tarik nafas pelan-pelan dari hidung. Lo buang lagi.

Sini. Ayo berdiri. Berdiri. Ayo. Aduh, akhirnya keluar juga.
Pangeran, lo gak apa-apa kan? Sumpah gue baru tahu kalau misalnya lo tuh punya.
Asma sampai sesek kayak tadi.
Banget sama lo. Gue takut banget.

Lo baik-baik aja kan?
Lo gak diapa-apain sama pangeran?
Enggak, gue gak apa-apa kok, gak diapa-apain sama dia.